Makanan berlebih kadang tidak begitu dipedulikan oleh masyarakat.
Makanan itu lebih banyak berakhir di tempat sampah.
Di Surabaya, Jawa Timur ada sejumlah relawan yang menamakan diri mereka Garda Pangan.
Ia memilih menyelamatkan makanan itu untuk dikumpulkan dan dibagikan ke masyarakat lain yang membutuhkan.
Mereka memiliki jargon Indonesia Bebas Lapar.
Pagi itu, para relawan Garda Pangan menunggu konfirmasi dari donatur.
Yang akan menyumbangkan makanan lebih di acara pernikahan.
Sembari menunggu, mereka mengemas berbagai cindera mata ramah lingkungan.
Untuk menggalang dana operasional organisasi.
Menjelang siang, kabar yang ditunggu pun datang.
Ada makanan lebih yang bisa mereka ambil.
Para relawan bersiap.
Para donatur merasa terbantu dengan Garda Pangan.
Menurut pasangan Anissa dan Faisal.
Mereka menemukan solusi sulitnya membawa pulang makanan lebih dari acara pernikahan mereka.
Terlalu banyak dan hampir pasti terbuang.
Begitu alasan mereka.
Pertama kepikiran sama makanan berlebih setelah acara, biasanya kan banyak ya.
Dan maksudnya itu pengalaman juga.
Makanan sisanya tuh, makanan berlebihnya itu nggak kemakan.
Tapi malah jadi kebuang.
Buang dan basmi gitu.
Sedangkan kan di sisi lain.
Banyak orang-orang yang sebenarnya masih bisa diberikan gitu.
Untuk bagi rezeki kayak gitu.
Akhirnya yaudah saya mencari cara gimana caranya biar makanan sisa ini nggak.
Makanan berlebih ini nggak kebuang kayak gitu.
Hingga 1,5 tahun eksistensinya.
Garda Pangan mampu menanggulangi 7 ton potensi sampah makanan.
Tercatat lebih dari 47 ribu bungkus makanan.
Mereka bagikan ke hampir 40 ribu orang.
Prinsip mereka membantu dengan menjaga martabat penerima.
Mereka mengemas kembali makanan makanan itu dengan baik.
Mereka memastikan semua makanan yang akan dibagikan layak untuk dikonsumsi.
Butuh waktu 2 jam untuk mengemas kembali makanan ini.
Sore itu, mereka sepakat mendonasikan makanan ini.
Ke pengungsi Syiah Sampang di rumah susun Jemundo, Sidoarjo.
Founder Garda Pangan, Eva Bahtiar mengatakan.
Ia dan kawan-kawannya juga mengkampanyekan perencanaan makanan.
Semakin sedikit makanan lebih dalam sebuah toko atau acara.
Itu menunjukkan kesadaran masyarakat.
Untuk mengurangi sampah makanan semakin baik.
Jadi kita sekarang masih usaha terus mengedukasi masyarakat.
Supaya kabarin aja dulu, jadi kami standby.
Karena memang mobilisasi relawan kan juga butuh waktu ya.
Dan kalaupun ternyata pas event nggak ada makanan berlebih,
Ya udah, itu berarti eventnya.
Sudah dijalankan dengan perencanaan yang cukup baik dan kami cukup happy dengan itu.
Saat ini, Garda Pangan memiliki mitra antara lain.
Toko roti, restoran, sampai pasar organik.
Gerakan ini menghubungkan antara kelompok masyarakat yang kelebihan makanan dengan yang kekurangan.
Lembaga Pangan Dunia atau FAO merilis.
Indonesia merupakan negara kedua terbanyak memproduksi sampah makanan.
Garap pangan Indonesia bebas lapar.